Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Today, Menteri Hukum dan HAM atau
Kumham Yasona Lauli mengajukan surat pengunduran diri sebagai menteri kepada Presiden Joko Widodo.
Ya, Yasonna mundur karena akan segera dilantik menjadi anggota DPR periode 2019.
Dalam surat pengunduran diri yang ditujukan kepada Presiden Jokowi,
Yasona mengajukan pengunduran sebagai menteri terhitung 1 Oktober 2019.
Pengunduran diri Yasona tak terlepas dari terpilihnya Yasona menjadi anggota dewan dari daerah pemilihan Sumatera Utara.
Yasonna menyebut bahwa seorang menteri tak boleh rangkap jabatan sesuai dengan pasal 23 Undang-Undang 39 tahun 2008 tentang Kementerian Negara.